Sementara itu berpeluang besar diusung PDI Perjuangan pada Pilkada Sumatera Utara.
Gubernur Sumatera Utara periode 2018-2023 Edy Rahmayadi berterima kasih.
Kepada partai berlambang banteng moncong putih itu karena masih dipercaya.
Edi mengaku selama ini telah menjalin komunikasi dengan PDIP.
Dan Edi menegaskan sebenarnya dirinya lah yang melamar ke PDI Perjuangan.
Untuk bersama-sama maju membangun Sumatera Utara.
Namun soal keanggotaan dirinya di dalam partai-partai politik.
Edi menyatakan hingga saat ini belum berencana untuk masuk menjadi anggota partai politik mana pun.
Nah, untuk komunikasi sampai hari gimana, Pak, perkembangan komunikasi dengan PDIP?
PDIP baik-baik saja saja terus.
Persoalan dari mulai saya 5 tahun menjadi gubernur.
PDIP adalah partai yang full mendukung saya dalam menjalankan pemerintahan saya.
Komunikasi terus, terus, terus.
Dan saat ini komunikasi tentang pilkada.
Walaupun waktunya masih 8-9 bulan.
Analis politik dari UIN Sumatera Utara, Faisal Reza menyebut
Adalah satu kehilangan besar ketika PDIP saat ini menutup pintu untuk Bobby Nasution.
Untuk diusung di Pilkada Sumatera Utara.
Pasalnya, Bobby punya potensi elektabilitas yang tinggi.
Di sisi lain, saudara, rekam jejak PDIP di Pilkada Sumut belum pernah memenangi kontestasi itu.
Riwayat PDIP dalam Pilgub Sumatera Utara.
Dalam tiga gelombang saya kira sejak tahun 2008.
Itu selalu punya calon yang sendiri.
Jadi PDIP ini adalah yang sangat kuat dalam mengusung kadernya sendiri.
Saya kira ada banyak juga pilihan pilihan kader mereka itu.
Meskipun kita tahu bahwa faktanya dalam 3 kali pilgub itu.
Belum pernah PDIP itu mengalami atau mendapatkan kemenangan di Sumatera Utara.